Sebanyak 12 anggota Polri di Polres Pekalongan, Jawa Tengah terkonfirmasi.
COVID-19 setelah menjalani uji polymerase chain reaction atau PCR. Namun demikian,
Dinas Kesehatan Pekalongan tidak menyebut mereka masuk dalam klaster Polres karena anggota
Yang terpapar COVID-19 tidak berada dari satu kantor. Para anggota bertugas di wilayah Kabupaten.
Pekalongan dengan lokasi yang berbeda-beda. Tetap berkomunikasi apakah nanti akan di swab lagi.
Karena nanti hari Kamis depan ini juga ada swab lagi. 12 ini akan kita ikutkan kembali. Nanti kita
Menunggu hasil swab yang hari Kamis besok ya. Tentunya untuk yang 12 tadi kita isolasi mandiri.
Karena OTG, termasuk OTG. Untuk pelayanan sendiri, Pak, di pelayanan kepada masyarakat sendiri. Layanan kepada masyarakat, Pak. Untuk pelayanan kepada masyarakat tetap berjalan sesuai dengan pelayanan.
Ya, tentunya dengan protokol kesehatan yang sangat ketat di Polres. Untuk yang 12 tadi kita
Isolasi mandiri, istirahat di rumah dengan pengawasan ketat dari kami dan dari Dinas.
Pelayanan di Rumah Sakit Umum Dr. Sudono Madiun Selasa siang tampak berjalan normal.

Sementara sisanya masih menunggu hasil swab dari Surabaya.
Diketahuinya kasus COVID-19 di Rumah Sakit Dr. Sudono Madiun.
Berawal ketika ada salah satu tenaga medis di instalasi gizi.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan kita langsung karena beliau bekerjanya di satu instalasi, ya instalasi gizi itu harus muter.
Maka dia ya akan golek konconya yang muter ini tadi.
Sehingga kami lakukan swab, tracing.
Kami dapatkan 45 orang.
Orang kami lakukan swab, kami kirim ke Surabaya.
Hari Minggu itu ada hasil dari 45 orang itu 15 positif.
Positif itu semuanya termasuk yang pertama itu.
Tidak ada yang bekerja di unit isolasi COVID di rumah sakit kami. Jadi
Orang di Pondok Pesantren Darussilmi Bintan, Kepulauan Riau positif COVID-19.
Dari 46 orang tersebut, dua orang di antaranya adalah pengasuh pondok pesantren.
Menurut juru bicara percepatan penanganan gugus tugas COVID-19 Kabupaten Bintan,
Enam orang terkonfirmasi positif COVID-19 itu.
Berdasarkan hasil tes swab yang dikeluarkan Balai Teknik Kesehatan Lingkungan,
Dan Pengendalian Penyakit Kelas 1 Batam.
Saat ini mereka yang positif COVID-19.
Tengah menjalani karantina mandiri di rumah singgah RSUD Raja Ahmad.
Tabib dan di Pondok Pesantren Darusilmi.
Ada 46 pasien dari klaster Pondok Pesantren Darus Hilmi.
Yang mana 44 merupakan santri dan 2 merupakan pengasuh.
Atau dari ustadz dan ustazah.
Kemudian sebanyak 10 orang sudah dinyatakan sembuh.
Sudah kita pulangkan ke orang tua.
Dan yang lain masih dalam proses ya, karantina.
Baik di Rumah Sakit Raja Matabeb
Maupun karantina mandiri di pondok.
Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan Gugus Tugas COVID-19 Kabupaten Bintan.
Mencatat ada 133 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Lima orang dinyatakan sembuh dan 3 orang meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.